Tim evakuasi menemukan dua jenazah korban longsor di Desa Sirna Resmi, Cisolok, Sukabumi.
Kedua korban ditemukan di balik puing reruntuhan rumah.
Dikutip dari Detikcom, dua korban teridentifikasi atas nama Sukiyat dan Rizka.
Jenazah korban lalu dibawa menuju SD Cimapak yang dijadikan posko penanganan bencana.
Kasih Kedaruratan BPBD Sukabumi Eka Widiaman menyatakan ketebalan tanah akibat longsor mencapai 4 meter.
Saat ini proses pencarian korban dilakukan dengan peralatan seadanya.
Bantuan alat berat untuk evakuasi terkendala akses jalan menuju lokasi longsor.
Hingga Selasa pagi longsor menyebabkan 4 orang tewas, sementara lebih dari 30 warga diduga masih tertimbun longsor.
Melalui sambungan telepon kita terhubung dengan jurnalis Transmedia Anza Suseno di Sukabumi, Jawa Barat.
Anza, proses pencarian pagi ini kembali dilanjutkan.
Seperti apa kondisinya saat ini di lokasi longsor, Anza?
Seperti yang terlihat saat ini di lokasi kejadian tanah longsor yang terjadi di Kampung Cimapak, Desa Kecamatan Solo, Kabupaten Sukabumi.
Masih evakuasi pada siang hari ini terpaksa dihentikan untuk sementara.
Akibat cuaca buruk, hujan deras terus mengguyur wilayah sekitar TKP.
Tanah longsor. Artinya evakuasi untuk siang ini terpaksa dihentikan.
Namun untuk alat berat yang sudah bisa masuk ke dalam lokasi tanah longsor berjumlah 2 alat berat.
Dan salah satu alat berat sudah bisa masuk dan sudah akan mengevakuasi korban yang diduga masih tertimbun.
Anza, informasi dari Bupati Sukabumi, kemungkinan ini adalah air
Yang berada di daerah persawahan yang berada di atas permukiman warga yang kemudian memicu longsornya tanah dan menimbun rumah warga.
Mungkin Anda bisa menjelaskan kondisi letak rumah warga seperti apa gambarannya di sana?
Jadi yang terlihat saat ini oleh saya, tebing yang berada sekitar ketinggian 200 meter dari atas rumah warga itu terdapat sawah yang dikelola oleh warga sekitar dan rata-rata mayoritas warga sekitar sebagai.
Sudah ada sejak sebelumnya. Namun karena hujan deras terus mengguyur wilayah Sukabumi mengakibatkan retakan dan terjadinya erosi yang mengakibatkan.
Tapi proses evakuasi dihentikan sementara ya karena cuaca buruk.
Tim yang bergerak saat ini di lapangan apakah sudah mencukupi SDM yang bergerak untuk mencari korban?
Untuk SDM saat ini sudah full.
Ada dari Basarnas, BPBD Kabupaten Sukabumi, TNI Polri, dan juga relawan-relawan dari bencana seperti itu.
Dan kenapa dihentikan?
Karena di area sekitar lokasi tanah longsor.
Masih terjadi pergeseran tanah dan terus terjadi longsoran sedikit demi sedikit.
Artinya di lokasi tanah longsor ini disterilkan dari ratusan warga yang ingin melihat langsung dari lokasi kejadian tanah longsor seperti itu.
Baik, sangat disayangkan ya.
Masih ada warga yang sengaja datang hanya untuk melihat lokasi terjadinya longsor.
Anza, terakhir, apakah ada himbauan dari pihak BPBD atau pemerintah kabupaten setempat?
Memang bermukim masih di sekitar daerah rawan longsor agar mengungsi.
Apakah ada himbauan seperti itu disampaikan hari ini?
Sebelumnya sejak pagi tadi sudah dilakukan pemasangan garis polisi oleh Kepolisian Polres Sukabumi.
Namun warga sekitar yang ingin melihat langsung dan ingin mengetahui langsung lokasi longsor tersebut.
Merangsek masuk melalui celah-celah sekitar rumah warga yang akhirnya warga ini berkumpul di area.
Seharusnya tidak ada warga dan steril dari warga.
Sebab di situ ada kemungkinan terjadinya longsor susulan seperti itu.
Baik, Anza, terakhir apakah ada informasi mengenai berapa sebenarnya korban yang diduga masih tertimbun dan korban tewas akibat longsor ini?
Baik, tampaknya komunikasi kami dengan jurnalis Transmedia Anza Suseno terputus.
Tadi informasi yang disampaikan terakhir adalah proses evakuasi yang sebelumnya berjalan Selasa pagi.
Akhirnya terpaksa dihentikan sementara karena di lokasi longsor saat ini posisinya cuaca buruk, masih terjadi hujan deras.